Ikutan lu. Wow, awas lu. Wong edan.
Oh, ini lo. Kena lo.
Kakak Amin mau ke mana?
Pulang ke Bandung.
Kakak Amin mau pulang ke Bandung.
Lu pakai di sini lagi, Tat.
Emang kenapa sih, Beh?
Gua jadi kagak bisa ngerasain kopi bikinan mak lu.
Lah, kita berdua doang nih.
Di rumah juga bisa.
Ngerti kagak lu?
Terus ngapain kita ke rumah emak?
Kagak ada pengertian pisan ini bocah.
Saya lagi bantuin si Tati nih bikin kue.
Agak jadi dah.
Ya udah saya masuk lagi ya.
pak kamin kenapa diem aja
Ntar siapa pun yang duluan ketemu sama Pur harus ditahan.
Jangan sampai dia ke rumah Ani.
Jangan sampai dia lihat.
Tadi kumat lagi.
Kamu kan harusnya bilang beres.
Masalah iya mah biar saya dibahas ah.
Kalau di sini saya banyak kesalahan.
Saya mau pulang kampung ke Bandung.
Anterin ke Bandung.
Tapi ke rumah Teh Kinasih.
Sampai ketemu lagi, Kang Amin.

Kenapa tuh Kang Amin teh nggak nelpon saya aja?
HP saya ketinggalan di kontrakan.
Mau balik lagi?
Gak usah lah, Kang.
Ojak, John. Nih, akhirnya gue dapat juga bakso Malang Melintang kesukaan.
Sini Pur, duduk Pur.
Jadi gini, Pur.
Antriannya panjang banget.
Pur, lu kan capek, abis ngantri lagi 2 jam.
Be, enak aja. Setelah gue bersusah payah untuk mendapatkan ini.
Lu mau nganterin ke tempatnya Ani.
Di mana arti kepahlawanan gue di mata Ani?
Cuman ke rumah Ani doang.
Jack, motor gue, Jack.
Mampus kena lo.
Kontaknya aja dibawa ojak.
Kamu kok tega banget toh?
Kok sepi banget?
Iya, Pak Sopyan, habis ada insiden.
Insiden antara Purnomo dan Ojak.
Mereka kenapa? Berantem?
Kurang lebihnya begitu, sekarang masih berlanjut.
Di rumahnya nih.
Eh, enggak.
Bunga, es dawet dong.
Pas sama anak gak konsisten.
Lah, lu ngapa bawa motor si Purnomo? Biar dia kagak ke rumah Ani. Emang ada apaan di rumah Ani? Panjang.